Sidang dibuka dan dinyatakan terbuka untuk umum.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat pagi, Om Swastiastu.
Pagi ini adalah persidangan pertama untuk perkara nomor 1 garing.
Ada beberapa hal yang ingin kami sampaikan.
Yang pertama.
Hari ini masih dalam suasana Idul Fitri.
Untuk itu.
Kami menyampaikan.
Sidang untuk.
Perkara ini sifatnya speedy trial.
Sidang cepat.
Dan waktunya.
Pihak terkait dan.
Yang sama yang akan diberikan.
Di antara pihak-pihak.
Kami memberi kesempatan.
Dengan seksama dari.
Untuk diketahui oleh kita semua.
Bahwa sidang ini.
Bukan hanya disaksikan.
Yang kebetulan nonton.
Yang mengadakan siaran langsung.
Yang ada di.
Ingin mengetahui persidangan ini.
Tetapi yang lebih utama adalah
Bahwa sidang ini.
Yang Maha Kuasa.
Pada kesempatan sebelumnya.
ke tempat yang
ke tempat yang tidak diperlukan
kami tidak takut kepada siapa pun
Dan tidak takut kepada siapa pun.
Dan kami tidak akan bisa diintervensi.
Oleh siapa pun.
Kami hanya tunduk.
Yang sesuai dengan konstitusi.
Sesuai dengan sumpah kami.
Betul bahwa kami.
Atau berasal dari.
Tiga lembaga negara pengusul.
DPR dan Mahkamah Agung.
Tetapi sejak kami.
Maka kami independen.
Tidak bisa dipengaruhi.
Oleh siapa?
Dan hanya takut.
Subhanahu wa taala, Tuhan Yang Maha Kuasa.